Pasti dia dari perguruan yang hebat, tapi aku tidak mengenalnya.
Kenapa? Pusing kau Kisanak?

Sekarang keluarkan seluruh ilmumu.
Kesombongan hanya akan menghancurkanmu.
Kehancuran itu sebentar lagi akan menjadi milikmu.

Kenapa pedangmu kau buang, Kisanak?
Bukankah akan lebih mudah membunuhku menggunakan pedang?
Leluhur kami mengajarkan samangta peperangan.
Sejajar dalam peperangan.
Sejajar dalam pertarungan.
Pedang lawan pedang.
Siapa sebenarnya Kisanak ini?
Dalam kitab leluhur kami pun dijelaskan hal serupa.
Apalagi yang kamu khawatirkan, Dinda?
Bayi ini telah diramalkan akan menjadi raja besar, Kakang.
Apa Kakang sudah lupa?
Bagaimana usaha-usaha untuk dapat mencelakakanku.
Bahkan sempat pula mengancam keselamatan Kakang.
Kamu tidak keliru, Dinda Dewi.
Bukankah Eyang Prabu pernah berucap?
Ketahuilah, Ningrat Kencana.
Kelak dari putramu.
Akan lahir seorang putra.
Yang akan mempersatukan tanah Sunda.
yang akan mempersatukan tanah sunda
Dan besarkan dia.

Kekhawatiran kamu ini sungguh beralasan, Dinda.
Eyang Prabu telah memerintahkan.
Agar kita menjaga bayi kita.
Dengan adanya beberapa kali usaha.
Yang ingin mencelakakan kamu dan bayi kita.

Menunjukkan bahwa ada orang yang tidak senang.

Dengan kehadiran calon putra kita.
Titah Rama Prabu telah disabdakan.

keselamatan kerajaan ada di tanganku
Ada di tanganku.
Juga keselamatan kamu.
Dan bayi kita.
Aku.
Aku harus segera melaporkan kondisi ini ke istana.
Apa yang terjadi?
Pasukan Ki Umbul telah diserang oleh orang-orang yang tidak dikenal.
Pangapunten, Prabu Anu.
Hamba baru saja menerima laporan dari Telik Sandi.
Rombongan Ki Umbul telah disergap musuh di perbatasan.
Siapa yang telah berani menyerang prajurit Galuh?
Menurut Telik Sandi.
Mereka itu bukan perampok.
Karena dilihat dari panji yang mereka bawa.
Mereka itu dari negeri lain, Prabu.
Pantas saja Rama Prabu selalu mengingatkan tentang keamanan perbatasan.
Ada orang yang sengaja ingin mengganggu ketentraman.
Aku sendiri yang akan turun tangan.
Untuk mengatasi masalah ini.
Akan lebih baik.
Kalau masalah ini dilaporkan kepada Gusti Prabu.
Tapi keadaannya darurat, Ki.
Aku sudah mendapatkan restu untuk.